Pada dasarnya hewan apa pun itu merupakan makhluk yang memiliki hak untuk hidup selayaknya.
Pemukiman memang menjadi lokasi empuk pelaku curanmor di mana saja.
Untuk bisa bekerja sama dengan sebanyak banyaknya komunitas.
Adanya ketidakseimbangan antara satu pihak dengan pihak lain yang kemudian dimanfaatkan untuk menampilkan perilaku semena-mena.
Jadi mudah-mudahan ke depannya tambah banyak teman-teman, apalagi generasi muda yang mau bergerak di bidang konservasi.
Mungkin orang 5 tahun ke depan masih ingat.
Ketimbang memperbaiki pasal yang bermasalah di Undang-Undang Omnibus Cipta Kerja.